Dampak pornografi terburuk pada anak terjadi di Kabupaten Bandung. Pada tanggal 24 November lalu,
Kepolisian menemukan mayat anak perempuan berusia 10 tahun di dalam karung dengan kondisi yang
Mengenaskan. Dari hasil pemeriksaan, kasus yang terjadi di Kampung Cipadaulun, Desa Tegalwangi,
Kecamatan Pacet, Kabupaten Bandung itu dimulai dari tindakan pemerkosaan yang berlanjut pada
Tindakan pembunuhan. Lebih kejamnya lagi, terungkap bahwa pelakunya adalah pelajar.
Kelas 3 SMA berusia 17 tahun yang juga merupakan tetangga korban. Pelaku yang berusia 17 tahun masih
Termasuk dalam kategori anak dan diduga memiliki kecanduan terhadap pornografi. Awalnya pelaku tidak
Mengakui. Tapi berdasarkan petunjuk yang kita punya, salah satunya adalah handphone milik pelaku. Kita
Temukan beberapa video, bahkan banyak video terdiri dari beberapa file, mungkin ada lebih dari
Puluhan, bisa 100 video yang ada di handphone pelaku. Nah, dari situ kita dalami lagi.
Alhamdulillah pelaku ini mengakui bahwa dia adalah orang yang melakukan.
Persetubuhan dan menghilangkan nyawa. Menurut Irna Permanasari Gani, dokter psikiater Rumah Sakit
Immanuel Bandung, sifat seorang pecandu pornografi adalah mendapat kepuasan dari sering melihat.
Dan karena itu pecandu akan terus-menerus meningkatkan kepuasan sehingga dampaknya bisa merusak otak.
Kecanduan pornografi ini itu memiliki dampak yang lebih besar dibandingkan kecanduan yang lain.
Karena dia itu merusak berbagai macam bagian dari otak.
Terutama merusak bagian prefrontal cortex anak ya.
Itu bagian seseorang itu berpikir kritis, bisa membedakan mana yang baik dan benar.
Bagaimana harus berperilaku, bagaimana memahami konsep diri. Nah, itu yang paling bahaya.
Lebih lanjut, Dr. Irna menjelaskan, seorang anak dikategorikan kecanduan ketika anak harus melihat pornografi setiap hari dan merasa tidak berdaya jika tidak melihatnya. Sing loba enggalna tina nu mahal deui.
Anak tidak menemukan kesenangan lain dalam hidup selain melihat pornografi.
Hal itu tentu saja berpengaruh buruk pada perkembangan anak, di antaranya bisa menyebabkan depresi, kecemasan, dan penyimpangan seksual.
Pengaruh buruk itu juga berdampak pada perkembangan otak anak.
Semakin sering dia melakukan hal itu, tentunya pelepasan zat-zat kimia ini akan semakin besar.
Dan zat kimia ini akan membanjiri fungsi-fungsi otak ya, fungsi-fungsi otak itu, sehingga bagian-bagian otak yang seharusnya berkembang menjadi tidak berkembang karena dia nggak dipakai dan jadi terendam, jadi kayak mengkerut.
Indikasi seorang anak mulai kecanduan pornografi bisa dilihat dari perubahan sikap dalam lingkungan pergaulan.
Di antaranya tampak gugup dalam berkomunikasi, menghindari pergaulan, terlalu sibuk dengan gadget,
Dan meninggalkan kebiasaan-kebiasaan baik yang sebelumnya suka dia lakukan.
Sementara di lingkungan sekolah, anak memiliki konsentrasi yang buruk, malas belajar, dan prestasi menurun.
Untuk mencegah seorang anak kecanduan pornografi bisa dimulai dari rumah, karena mayoritas anak-anak mengakses pornografi dari rumah.
Karena itu perhatian orang tua menjadi kunci utama.
Sebagai antisipasi orang tua sebaiknya mengenal siapa saja teman pergaulan anak.
Lalu mengarahkan anak untuk bisa berkata tidak ketika ada yang mengajak anak ke hal-hal yang berbau pornografi.
Kemudian membuat kesepakatan bersama mengenai penggunaan gadget dan aksesnya harus diatur.
Menempatkan gadget atau komputer di ruangan yang bisa diakses banyak orang sehingga anak dapat terawasi.
Lalu terakhir, memberikan pengetahuan mengenai pendidikan seksual sesuai dengan usia perkembangan anak.